Wakil Ketua DPR Fadli Zon menyebut temuan Komnas HAM dan PP Muhammadiyah.
Hasil otopsi Siono sebagai tamparan keras bagi kepolisian.
Hasil otopsi ini mengungkap penyebab kematian Siono.
Yaitu pukulan benda tumpul ke bagian dada.
Yang memperkuat dugaan Siono dianiaya sebelum tewas.
Dan itu harusnya menjadi semacam tamparan ya.
Bagi pihak kepolisian juga.
Dalam hal ini adalah Densus.
Bagaimana bisa terjadi satu pelanggaran.
Karena jelas apa pun ceritanya.
Kalau seorang ditahan kemudian dia meninggal.
Apakah karena berkelahi atau karena apa, itu adalah pelanggaran.
Harus ada pembenahan dan harus ada sanksi yang berat gitu ya.
Karena ini menyangkut nyawa manusia.